Hakim Ketua Sutio Jumagi Akhirno mengatakan bos Sentul City Switeng terbukti menyuap Bupati Bogor.
Rahmat Yasin untuk memuluskan tukar-menukar kawasan hutan di Kabupaten Bogor. Duit suap senilai
Miliar rupiah diberikan melalui anak buahnya, Yohan Yap. 2. Jatuhkan pidana oleh karena itu.
Terhadap terdakwa Dwi Cahyani Kumala alias Switeng tersebut berupa pidana penjara selama 5 tahun.
Sweeting dijerat pasal 5 ayat 1 huruf A dan pasal 21 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana.
Korupsi. Menanggapi vonis, Suiteng tak banyak bicara. Sementara kuasa hukumnya, Rudi Alfonso,
Mengatakan terbuka kesempatan untuk banding. Sisi kami tentu ini terbuka kesempatan.
Untuk upaya banding karena ini kan tidak bulat ya, dan apa namanya itu memang kami sependapat.
Dan itu, tetapi kembali lagi semuanya itu keputusan ada di tangan beliau sendiri. Sementara.
Jaksa KPK belum menentukan akan banding atau tidak. Saya kan baru dengar putusan ini ya. Yang pertama akan kita pelajari. Segala mas.